Pertemuan tahunan IMF World Bank Group di Nusa Dua, Bali memasuki hari kelima.
Berbagai isu ekonomi global dipaparkan para pemimpin bank sentral termasuk Managing Director IMF Christine Lagarde.
Ketidakpastian ekonomi yang melanda dunia jadi fokus pembicaraan.
Persoalan kebijakan ekonomi jangka panjang, soal perubahan iklim dan juga sumber daya manusia.
Menjadi tantangan untuk dicarikan solusi bersama.
Indonesia mengeluarkan dana besar, tidak tanggung-tanggung 855 miliar rupiah.
Yang digelontorkan demi suksesnya acara terbesar lembaga keuangan dunia ini.
Bukan hanya sekedar reputasi, pertemuan ini diharapkan juga bisa banyak membawa investasi bagi Indonesia.
Menakar dampak pertemuan lembaga keuangan dunia bagi ekonomi global dan Indonesia.
Kami bahas lengkapnya dalam segmen The Analyst.
Ya, dan sudah hadir bersama kami Faisal Basri, ekonom senior dari Indef.
Selamat pagi, Pak Faisal.
Pak Faisal, ini sudah memasuki hari kelima pertemuan IMF World Bank Group Meetings.
Annual Meetings di Nusa Dua Bali.
Berbagai isu ekonomi global sudah dipaparkan mulai dari perang dagang.
Kemudian harga minyak mentah dunia, human capital juga, dan juga hal-hal lain sudah dibahas.
Anda mereview bagaimana penyelenggaraan IMF tahun ini di Bali saat ini bagaimana?
Anda juga sempat ke Bali kemarin kan?
Ya, ini kan istimewa ya, ini pertemuan terbesar di luar Amerika yang terjadi.
Jadi pemerintah memanfaatkan momentum ini untuk ada forum investasi juga dan serangkaian seminar.
Dengan topik-topik yang Indonesia merasa berkepentingan gitu.
Jadi digabung gitu, ada juga pertemuan ASEAN ya, ada G20 dan sebagainya.
Karena ini pertemuan yang paling lengkap kan, pertemuan dunia yang paling lengkap.
Jadi sedemikian sangat lama, relatif lama gitu.
Satu minggu ya.
Untuk pertemuan yang sebetulnya ini annual meeting.
Yang dilakukan dua kali setahun saja oleh IMF, tapi ada macam-macam yang dimanfaatkan oleh tuan rumah.
Sukseskah Indonesia kemudian membawa isu-isu domestik yang dimiliki Indonesia ke ajang pembahasan internasional tersebut?
Belum kelihatan ya sukses atau tidaknya, tapi beberapa kan isu baru ya, misalnya pembiayaan hijau.
Syariah gitu, apa variasi-variasinya ya, inclusive development gitu-gitu ya, tantangan-tantangan sendiri buat Indonesia gitu.
Kemudian ada lagi Human Capital Index yang coba diangkat pada pertemuan ini. Ya, apa isu-isu yang menantang sebetulnya diri kita sendiri.
menantang juga tidak hanya di indonesia saja tapi ini terjadi di seluruh indonesia
Terjadi di seluruh dunia.
Kalau kita melihat kemarin yang paling digarisbawahi atau disoroti adalah lagi-lagi tentang perang dagang.
Begitu antara Amerika Serikat juga Tiongkok yang akhirnya berpengaruh terhadap negara-negara di dunia.
Sebetulnya kalau Anda melihat bagaimana IMF dan juga World Bank Group ini pada pertemuan saat ini bisa mencari solusi atau jalan tengah bagi negara-negara yang akhirnya terseret dalam arus perang dagang tersebut.
Saya rasa akhirnya perang dagang itu akan reda dengan sendirinya ya.
Tensinya semakin tinggi.
Membawa pada kedua belah pihak, China dan Amerika, untuk duduk bersama dan sudah direncanakan pertemuan Xi Jinping dengan Donald Trump dalam waktu dekat di tengah tensi perang dagang ini.
Ini kan ya kita menghadapi Donald Trump yang memang ingin apa ya, pendekatan unilateral ketimbang multilateral.
Padahal ini forum multilateral.
Tapi Anda meyakini akan ada ibaratnya duduk bersama antara Amerika Serikat dan juga Tiongkok yang akhirnya kemudian memutus tarif yang selama ini sudah direncanakan?
Yakin, itu sudah terjadi untuk NAFTA ya, berunding dengan Meksiko dan Kanada, kemudian dengan Uni Eropa juga kan sudah selesai.
Salah satu kelemahan dari IMF adalah prediksinya sering salah.
Tapi ya prediksi siapa pun akan sulit ya di tengah turbulensi seperti sekarang.
2 hari kemarin pasar saham di seluruh negara anjlok.
Untuk penyebab yang tidak begitu jelas gitu. Ya ada kenaikan suku bunga gitu.
Tapi kita dihadapkan pada kondisi-kondisi seperti sekarang ini yang membawa kita pada satu upaya memperkuat daya tahan itu saja.
Jadi apa pun turbulensinya.
Kan prediksi IMF.
Juli lalu dengan Oktober sudah beda total.
Kemudian juga Managing Director IMF Christine Lagarde mengatakan akhirnya yang jadi pertanyaan adalah seberapa kuatkah negara-negara anggota IMF dan juga World Bank Group ini untuk menahan tadi yang Anda katakan gejolak ekonomi global yang saat ini sedang terjadi.
Pak Faisal Basri, nanti kita lanjutkan dialog kita, namun kita harus jeda terlebih dahulu.
CNN Indonesia Business akan kembali usai jeda berikut ini, tetaplah bersama kami.
Kita lanjutkan dialog menakar dampak pertemuan IMF World Bank Group 2018 Annual Meetings bersama Bapak Faisal Basri, ekonom senior Indef.
Pak Faisal, kalau kita berbicara soal ketidakpastian global akhirnya juga menyeret Indonesia dengan beberapa indikator-indikator yang menunjukkan bahwa misalnya kita defisit neraca transaksi berjalan, kemudian neraca dagang migas kita juga defisit begitu, dan hal-hal lain yang kemudian menyebabkan nilai tukar.

Nah, Anda melihat ini bagaimana kemudian solusi yang bisa ditawarkan dari pertemuan IMF World Bank Group di Nusa Dua Bali untuk fundamental ekonomi Indonesia yang lebih kuat?
Tidak ada yang bisa diharapkan dari pertemuan ini ya.
Masalah-masalah yang kita hadapi adalah PR yang kita harus selesaikan sendiri.
Apa kira-kira master plan yang bisa dilakukan kemudian antara World Bank Group? Contohnya
karena kan kelemahan mata uang tidak hanya terjadi pada indonesia saja tapi juga rural juga
Beberapa negara lainnya di dunia terhadap dolar Amerika Serikat karena.
Pertumbuhan ekonomi yang baik di sana. Ya, tapi kan mengapa Vietnam lebih baik, mengapa Thailand lebih
Baik, mengapa Malaysia lebih baik? Kan karena current account balance-nya surplus kan. Itu. Nah, Indonesia.
Seperti apa? Ya, nyata-nyata di depan pertemuan ini dipertontonkan kan betapa sesama pejabat pemerintah.
Bicaranya lain-lain tentang kenaikan harga premium misalnya gitu kan. Ini kan nggak ada.
Urusannya sama Bank Dunia sama IMF gitu. Jadi kita tidak melakukan PR-PR kita secara baik. Dan
Itu juga yang dikritik oleh Maurice Obstfeld di awal pertemuan ya, waktu dia mengungkapkan.
Outlook baru waktu dia mengoreksi pertumbuhan.
Dari 39 menjadi 3,7 itu dunia. Dia bilang ya implisit, dia tidak kasar.
Tentu saja, tapi dia bilang ya reform harus dilakukan terus menerus, jangan terjadi kelelahan.
Dalam mereformasi. Nah, di Indonesia itu yang terjadi. Tidak konsisten, terlalu banyak pertimbangan politik.
Gitu kan. Atas nama daya beli masyarakat yang akan dijaga, premium tidak dinaikkan. Akibatnya apa?
Masyarakat tidak responsif terhadap kenaikan harga minyak yang sangat tinggi. Padahal kenaikan itu dibutuhkan juga untuk Masyarakat harus
Tahu juga apa yang menyebabkan kemudian premium dinaikkan begitu ya, Pak. Pertumbuhan ekonomi dunia.
Dipangkas dari 3,9% menjadi 3,7%. Nah, kalau Anda melihat sendiri ini di tengah kita juga.
Yang IMF menurunkan proyeksi pertumbuhan ekonomi kita dari 5,3% menjadi 5,1% di tahun.
Ini dan tahun 2018. Tapi di samping itu juga banyak pujian yang datang kepada pemerintah Indonesia dari
Penyelenggaraan yang baik dan juga dianggap bahwa Indonesia berhasil mempertahankan fundamental.
Ekonomi yang kuat begitu dengan indikator-indikator yang dimiliki oleh IMF. Nah, kalau Anda melihat
Selain reputasi yang baik, kemudian capaian investasi yang mungkin dicapai oleh pemerintah Indonesia dalam.
IMF World Bank Group Annual Meetings? Tidak ada hubungannya juga annual meeting dengan investasi, karena dibikin.
Saja forum investasi di tengah acara IMF gitu, acaranya terpisah gitu, penandatanganan macam-macam gitu. Pasti kan ada pengembangan.
Infrastruktur yang kemudian juga akan menggerek pertumbuhan ekonomi kita, Pak.
Ya, ini kan baru MOU ini namanya kan. Kita tidak tahu investasinya dari mana. Kemudian di bidang apa saja.
Tadi disebutkan infrastrukturnya apa gitu. Jalan tol kah, energinya apa, power plant dari mana.
Belum jelas gitu, belum jelas. Jadi tentu saja kita happy gitu ya, tapi ingat.
Kalau MOU, bikin MOU itu kan BUMN dengan investor luar negeri katanya. Nah, BUMN-nya kan harus.
Chip in uang, uangnya dari mana? Jangan sampai juga memperkeruh stabilitas makroekonomi yang sedang.
Goyah ini gitu. Kemudian berbicara soal peluang, kira-kira apa yang Anda lihat dari penyelenggaraan?
IMF Annual Meetings ini? Ya, sama saja dengan Asian Games, mungkin lebih baik ini ya dari segi dampak.
Karena ini pesertanya.
Relatif banyakan mana Asian Games sama World Bank ini ya. Mungkin banyakan World Bank atau apa lah.
Indonesia semakin di hati dunia gitu-gitu ya. Simpati dunia kepada Indonesia akibat.
Gempa dan sebagainya yang hampir bersamaan dengan IMF itu juga menambah positif.
Posisi Indonesia di luar. Saya sepakatlah dengan dampak.
Positifnya lebih banyak dari ongkosnya. Nah, kemudian kalau efeknya sendiri dilihat dalam jangka pendek,
Dan juga jangka panjang setelah penyelenggaraan acara ini bagaimana Pak Anda melihatnya? Kalau
Jangka panjangnya diharapkan nanti mereka cinta dengan Indonesia, cinta dengan Bali.
Berbicara soal dampaknya terhadap makroekonomi terlebih dahulu bagaimana? Ya kecil lah, jangan kita.
Bicara dampak terhadap makroekonomi lah, apa dampaknya? Nggak ada, kecil. Itu kan buat image, buat apa saja. Tapi
Positif ya. Tapi dampak buat makroekonomi ya 0,0 lah. Oke. Dampak buat ekonomi Bali cukup berarti.
Tentu saja gitu. Jadi buat Indonesia sih ya nanti minggu depan bisnis as usual kita menghadapi.
Masalah-masalah yang lain. Kemudian apakah regulasi-regulasi yang kemudian terbentuk atau
Disepakati bersama begitu. Ini tidak berpengaruh juga terhadap situasi global saat ini. Apa tidak ada kesepakatan bersama baru.
Tentang kuota, tentang sistem moneter dunia yang baru kan tidak ada. Ini kan sharing informasi.
Kembali ini adalah pertemuan rutin. Oke. Ya. Bedanya tempatnya sekarang di
Indonesia itu saja. Nah, kemudian ada beberapa soal tadi yang kita bahas juga soal permintaan.
Green bonds atau green sukuk, kemudian juga ada soal fintech yang kemudian dibahas. Kalau Anda melihat
Pengaplikasian atau implementasian green bonds dan juga fintech ini? Sama seperti seminar-seminar fintech dan
Keuangan lainnya gitu ya. Tidak ya, tempat cuma ditempatkan di Bali saja dalam forum.
Pertemuan. Tapi forum itu ada Managing Director IMF, ada Presiden Gubernur Bank Sentral Dunia.
Ada presiden Indonesia datang, presiden negara ASEAN juga datang. Apakah tidak sesignifikan
Itu Anda melihat dampaknya?
Seperti seminar biasa aja. Dan inilah hebatnya meeting IMF dan World Bank.
Mereka membawa pembicara terbaik di dunia, gitu-gitu aja. Baik. Jadi jangan mengharapkan.
Terlalu besar ini seperti Asian.
kemudian yang tidak sukses jangan sampai kita ekspektasinya berlebihan gitu apa ganti zacreatteni
Pemerintah yang dikeluarkan

Event tahunan ini, menurut Anda.
Sepadan atau tidak dengan reputasi?
Yang didapat dengan investasi yang akhirnya.
Kalau Anda bilang tadi baru.
MOU gitu, belum ada sesuatu yang.
Konkret gitu. Ya, kesannya.
Kan kalau Indonesia bikin acara kan.
Teman kita gitu.
Dari Afrika, wah senang sekali dapat.
Cenderamata batik gitu ya.
Oh, dia nggak tahu bahwa.
Setelah dikasih tahu biaya.
Kita berapa dia kaget gitu. Jadi memang.
Gitu. Baik, itu sudah ada.
Beberapa kesepakatan rencana.
Kesepakatan kerjasama di bidang ekonomi.
Oleh negara-negara peserta juga akan.
Kemarin juga sepakat juga.
Ada penggalangan dana untuk bencana alam.
Di Lombok, Palu, Sulawesi Tengah antar.
Negara peserta di IMF.
Semoga ini kita harap sama-sama benar-benar.
Bisa terrealisasi dengan baik, baik investasi.
Dan juga hal hal lain yang positif.
Bagi perkembangan ekonomi.
Ya, paling tidak masing-masing negara peserta.
Begitu ya, Pak Faisal Basri.
Pokoknya saya melihat menilainya pertemuan ini.
Positif buat Indonesia.
Jangan harapkan terlalu banyak.
Tadi ada apa Bank Sentral Forum.
Jadi setiap negara akan mengutamakan.
Kepentingan negaranya sendiri.
Amerika mau naikkan apa konsultasi dengan Indonesia.
Ya tidaklah.
Baik, Pak Faisal Basri, sayang sekali.
Waktu kita sangat terbatas.
Terima kasih Pak Faisal Basri untuk waktunya pada pagi ini.
Faisal Basri, senior ekonom dari Indef.
Terima kasih Pak, selamat pagi.